Curiga tuh, ada apa Rahmadi nggak mau terima telepon dari kita?
Pasti nih ada apa-apanya nih, Bah.
Kayaknya si Rahmadi ini begini nih.
Ya, pasti ada ancaman nih dari si Robi.
Kok Umi bisa berpikiran demikian?
Abah inget nggak waktu kemarin kita ketemu si Robi tuh di situ?
Dia kasih senyuman, senyumannya seakan akan ya kayak senyum kemenangan.
Kalau kita ngejalanin hukumannya terus terusan tiap hari.
Bener banget deh ya.
Kapan kita mau ibadahnya?
Minimal kalau di bulan puasa ini kita banyak ibadah.
Bener juga sih.
Eh, bagaimana kalau selama bulan puasa ini kita kurangin dulu bikin dosa?
Tadi gue lihat di rumah dia ngaji tekun banget.
Nah, lu bayangin.
Anak gue di rumah ngejar pahala bantuin nyaknya.
Sementara kita di sini masih aja kita sering berbuat dosa.
Kita belum bisa nih berhenti berbuat dosa.
Kalau dosa kita ini terus nambah tiap hari.
Iya sih, aneh udah ngebayangin.
Ngeri mal kalau ngeliat neraka, kalau tahu ada neraka.
Ente kan banyak dosanya.
Eh, lu juga termasuk di dalamnya.
Laki bini sama sensitif.
Kenapa ya beberapa hari ini?
Silih berganti menerpa kita, Bah.
Iya bener mi.
Abah juga kagak habis pikir.
Ada aja masalah buat kita.
Soal si Joni sama temen copetnya lah.
Terus satu nih bah.
Kenapa tuh tiba-tiba aja dia mutusin hubungan sama si Rumana?
Umi jadi penasaran deh.
Pasti nih ada yang diumpetin sama si Rumana.
Kan tahu sendiri sifat Rumana.
Kalau dia ngerasa.
Kalau apa yang udah dia lakukan itu benar.
Nah, buat kita kan belum tentu benar.
Gini aja deh, Bah, kalau gitu ya.
Kita harus PDKT lagi.
Ame si Rahmadi.
Terus cepet cepet deh, Bah.
Nggak usah ditunda-tunda lagi deh.
Warga kampung ini semua udah pada tahu.
Kalau si Ramadi itu bakalan kawin sama si Rumana.
Kalau ampe si warga kampung ini tahu.
Si Rumana nggak jadi kawin sama si Rahmadi.
Aduh, bagaimana nih, Mbah?
Malunya ini, Pak, malu.
Ya, kalau gitu biar Abah telepon Rahmadi dah.
Bener, udah cepetan sana.
Udah mau pada berangkat nih.
Mau keluar, ada urusan penting.
Karena mau ketemu koleha hari ini.
Lo punya waktu kan buat nganterin anak-anak nih ke sekolah?
Iya, insya Allah be.
Babe sama ibu nggak usah khawatir.
Nanti Ramadi sempetin deh jemput mereka.
Kok nggak diangkat sih, Pa?
Apa nanti aja sayang.
Papa kan masih harus ngecek buku-buku kalian.
Belum Papa periksa.
Emang dari siapa sih?
Yang sehari harinya minta duit terus.
Mau minta apa lagi nih sekarang?
Ramadi lagi males ngangkat telepon.
Biasanya yang berhubungan dengan Rumana lo langsung.
Dia nelfon lagi.
Ibu angkat ya.
Bu Rasidi.
Iya, Bu, saya mau bicara dengan Rahmadi.
Emang ada apa ya?
Ini Bu, saya perlu bicara sama dia.
Ada yang mau dibicarakan yang penting kok.
Ramadinya lagi sibuk.
Tapi saya perlu sama Rahmadi, Bu.
Kan udah dibilangin dari tadi.
Kok gak ngerti juga sih?
Gak sopan amat nih orang.
Belum selesai bicara udah dimatiin teleponnya.
Emang sialan tuh orang.
Seenaknya aja sama kita.
Lagian kenapa sih?
Bukan Ramadi aja yang ngangkat.
Abah sendiri gimana?
Kenapa jadi bininya si Rasidi yang angkat?
Ya mana Abah tahu, Mi.
Umi nyalahin Abah lagi. Ah.
Umi juga gak tahu lah situ yang pegang.
Ibu jadi heran.
Kenapa sih? Tumben lo gak mau angkat.
Ada masalah apa sama mereka?
Ramadi lagi gak mau ngebahas masalah apa pun saat ini.
Udah, urusan ini kita bicarain ntar aja deh ya.
Kita kan mau pergi nih.
Ntar ketelatan, kesiangan.
Babe ini gimana sih?
Kalau ibu lagi ngomong soal Rumana aja pasti langsung di-cut.
Deh, Babe tinggal dulu deh.
Salim.
Ibu seneng deh. Sekarang tuh kayaknya Ramadi udah mulai ngejauhin dari keluarga mereka.
Itu kan tandanya Rumana sama Ramadi udah putus.
Udah deh, sekarang ibu nggak usah pikir yang macem-macem.
Namanya juga orang pacaran.
Ya sedikit banyak pastilah ada berantem berantemnya.
Tapi ini beda, Be.
Ramadi tuh bener-bener udah mau ngelupain Rumana kelihatannya.
Pokoknya mulai hari ini Babe harus bantuin ibu.
Cariin jodoh buat Ramadi.
Babe nggak mau ikut ikutan cari jodoh buat Ramadi.
Ntar salah lagi kayak dulu.
Ntar si Rahmadi ngambek, nggak fokus kerja lagi dia.
Ya udah deh, terserah Babe deh.
Ibu nurut aja.
Yang penting ibu udah lega. Rumana sama Ramadi udah putus.
Itu tandanya Ramadi udah terbebas dari keluarga pengeretan.
Tiap hari nggak diporotin terus.
Itu yang terpenting.
Gimana kalau kita deketin lagi Aprilia, Be?
Biar dia jadi bisa deket sama si April.
Terus dia lupain deh Rumana.
Iya, boleh juga lah.
Yang penting asal itu perempuan baik-baik.
Dan hormat sama calon suaminya.
Kan Babe udah tahu latar belakangnya si April kayak apa.
Kalau gitu kita ke rumahnya Haji Muhyiddin ya, Be.
Kalau dia tuh jangan ganggu lagi Ramadi.
Kan biar juga kita jelas, Be.
Kalau si Rumana tuh sama Ramadi bener-bener putus.
Berarti sekarang kita ke rumah Haji Muhyiddin ya?
Ke itu Pak Haji Muhyiddin ya, kamu tahu kan?
Baru itu terus kita ke itu, ke gedung pertemuan ya.
Dukung kenapa sih, Be? Ah?
Ada apa Rahmadi nggak mau terima telepon dari kita?
Ada apa-apanya nih, Bah.
Kayaknya si Rahmadi ini begini nih.
Ya, pasti ada ancaman nih dari si Robi.
Kok Umi bisa berpikiran demikian?
Waktu kemarin kita ketemu si Robi tuh di situ.
Dia kasih senyuman, senyumannya seakan-akan ya kayak senyum kemenangan gitu loh.
Kayak dia tuh udah menang dari si Ramadi.
Ngantuk karena si Robi merasa menang dari si Rahmadi.
Emang sih si Ramadi tuh.
Lebih kaya, lebih terpelajar, udah gitu cakep, gagah.
Tapi kalau dia diancam sama temennya si Robi.
Karena temennya si Robi itu anak preman-preman dari Tanjung Priuk.
Itu semuanya kan temennya si Robi.
Iya juga ya, Mi.
Itu sama juga artinya pertaruhan nyawa.
Terus kita mesti gimana nih?
Pak Haji sama Bu Haji lagi pada nyantai nih kayaknya.
Mau ngapain lo kemari?
Kita berdua Pak Haji Bu Haji lagi butuh job.